Minah menang lah.
Mina menang terus.
Nah, makanya.
Udah buka cepet buruan ah.
Udah buka aja.
Gua lagi mandi. Eh, buka!
Kenapa? Kebelet gua. Ya gua lagi.
Ya udah minggir, minggir. Ya udah sabar dong.
Ajarin Indri mandiri.
Nanti setelah dedek bayi lahir.
Si Indri nggak kaget.
Indri bisa hancur.
Dewasa sekali.
Kamu luar biasa.
Kamu udah bikin mama bahagia.
Kakak yang begitu perhatian sama adiknya.
Lo mulu yang dapat nama.
Tadinya gue udah mau bilang.
Cuman takut papa sama mama tuh gak percaya.
Nanti nek udah selesai minum, gelasnya taruh luar aja.
Terima kasih ya.
Mina ke pasar dulu.
Mama ke pasar dulu ya.
Minah menang.
minah menang gak
Saya ingat.
Udah buka cepet buruan.
Udah buka aja.
Gua lagi mandi.
Kebelet gua.
Ini gue lagi keramas.
Ya udah minggir nih.
Ya udah sabar dong.
Enggak. Gue nggak pakai celana. Indra. Aduh.
Udah keluar semua no.
Baju gua nih jatuh.
Mau.
Gak bisa berdiri nih.
Dek, pakai baju yang bener.
Gimana sih rasanya punya adik baik?
Oh, itu tujuan lo deketin gue?
Gue nanyanya serius.
Gue pengen tahu aja.
Iya, aneh aja gitu.
Which is bukan lo banget.
Maipah ahli ramuan mujarab.
Mana sih?
Emang ada-ada.
ma ada ada aja deh

Mak.
Lu kok kasih salam aja teriak-teriak.
Kayak gue budek.
Aja.
Ya gue lah.
Gak malu gitu taruh pelang di depan ih.
Kenapa mesti malu?
Gue emang punya ramuan rahasia dari.
Almarhumah Oma Wian di Ambon.
Nanti ramuan rahasia ini gue kasih ke cucu gue.
aku ambil kyaknya ambil tapi lezat banget
engga ada apa
Lho.
Jadi lega. Oh.
Ah.
Mak, Mirna sayang.
Ah, manja-manjaan lu itu udah nggak mempan sama gue.
Mak, Mina serius.
Udah lu gak usah masuk.
Ntar lu tahu di mana gue nyimpan duit.
Masih kesel sama abang.
Pacarannya sama orang sekampung juga.
Udah ntar dulu.
Jangan sampai ada yang tahu ya.
Tina sih bisa dipercaya.
Abang gak usah takut ya.
Gue bukannya takut nih.
Abah kagak usah malu.
Ramuannya buat lo.
Segala kayak orang kaya lu.
Mau ngelahirin aja pakai operasi. Dulu tuh lu.
Itu, Mak. Tapi umur Mina udah 50 tahun lebih, nggak bisa ngelahirin normal, dokter yang bilang.
Udah tahu bahaya, ngapain dipakai hamil?
Mak gak kasihan sama Minah, Mak?
Makanya dulu itu mak gak setuju lu nikah sama Rizal.
Jadi emak mau bantuin Minah ya.
Tolongin Minah, Mak.